Ibu aku lagi marah-marah sama aku. Aku nggak mau.
Kalau lo mikirin ibu lo, harusnya lo mau ngomong berdua sama gue.
Udah, sekarang ikut gue.
Aku gak bisa lama-lama, nanti ibu aku nyariin aku.
Masih ingat gantungan ini?
Kenapa? Kok mukanya langsung berubah?
Gantungan kunci ini punya ibu lo kan?
Dan gue juga dengar pembicaraan lo dan ibu lo tentang gantungan kunci ini.
Jangan-jangan lo yang udah bikin papa gue celaka kan?
Oke, lo nggak perlu jawab.
Gue udah bisa lihat ekspresi lo sekarang.
Sekarang ikut gue ke kantor polisi. Gue mau ngelaporin semua kejahatan lo. Mesya, Mesya, jangan Mesya. Aku
Kamu sekarang maunya apa? Aku akan turutin.
Semua kemauan kamu. Tapi tolong aku mohon.
Gue ke kantor polisi. Lo nanya gue mau apa? Bokap gue.
Mikir aja sampai besok.
Kesabaran gue gak banyak.
Sekarang juga kita ke rumah sakit.
Jangan pernah kamu laporin ibu aku ke kantor polisi.
Mas harus bertahan.
Sebentar lagi Mas akan ditolong.
Aini akan selalu di sini.
Gak usah pegang-pegang tangan.
Lebih baik kamu keluar dari ruangan ini.
Kamu tuh berisik, cengeng.
Nanti Mas Prabu makin
Udah berapa lama aku di sini dan masih belum ada kesempatan keluar.
Kalau sampai ada yang lihat aku di sini, semuanya bisa kacau.
Amira udah siap untuk donorin darahnya ke papa.
Ngapain bawa anak gembel ini ke sini?
Mama nggak setuju.
Mama nggak setuju darah anak ini mengalir di dalam badannya Papa.
Keadaan papa itu lagi kritis.
Udahlah, cuma Amira doang yang bisa nolongin Papa.
Kamu benar-benar mau bantu suami Tante.
Makasih ya, Amira.
Tante sangat berterima kasih sama kamu.
Berarti untuk Tante.
Sok bilang-bilang terima kasih.
Cuma nyumbangin darah aja kok.
Eh, anak gembel.
Mas Prabu.
Prabu bertahan.

mas aku bya steve
Bapak itu kan pernah pakai tongkat itu.
Jangan-jangan bapak itu tangkap.
Kenapa aku di sini?
Aku nggak boleh mikirin itu sekarang.
Aku harus tolongin Papa.
Kalau nanti darah Kamesha nggak cocok sama papa gimana?
Cuma aku bisa nolongin papa sekarang.
Aku harus keluar dari sini.
Gimana caranya aku keluar dari sini, ya Allah?

Kalau
Gimana cara keluar dari sini?
Aku harus keluar dari sini cepat.

aku harus tolongin bapak
aku harus tolongin bapak
Ya Allah.
Harus tolongin Papa.
Mbak Mira, dengan adanya transfusi darah ini, kita dapat segera menolong Pak Prabu.
Kita doakan saja semoga kesehatan cepat pulih.
Mbak Mira, setelah transfusi darah, Mbak Mira harus istirahat di ruang rawat dulu ya.
Karena Mbak Amira harus makan dan memulihkan kondisi tubuh Mbak Amira. Oke?
Kalau apa yang aku lakukan ini membuat aku jadi anak durhaka.
Karena dengan gini aku malah menolong pembunuh ayahku sendiri.
Tapi entah kenapa aku ikhlas melakukannya.
Lebih-lebih, aku ngelakuin ini semua demi ibu.
Sebenarnya Mas Wisnu ini ngomong apa sih?
Si Amira menyumbangkan darahnya buat pembunuh ayahnya.
Enggak mungkin, Mas. Enggak mungkin.
Nggak mungkin dia melakukan hal itu, Mas.
Saya sudah melarangnya.
Buat apa aku bohong, Tari?
Kalau kamu nggak percaya.
Kamu datang sekarang ke rumah sakit.
Kalau memang anak kamu itu sudah keterlaluan.
Ibu kenapa sih, Bu?
Kamu tuh nggak pernah pikirin ibu ya.
Hah? Hah? Kenapa sih kamu menyumbangkan darah kamu untuk pembunuh itu?
Sekarang darah kamu itu mengalir ke tubuh pembunuh itu.

dan makin banyaknya kamu memberikan darah kepada dia
Kamu memberikan kehidupan kepada orang yang sudah membunuh ayah kamu.
Ibu jangan marah-marah dulu dong, Bu.
Bu, Amira ngelakuin hal itu karena...
Gak ada satu alasan apa pun yang membenarkan perbuatan kamu itu, Amira.
ibu tolong bu tapi

kenapa sih kamu sebenernya
Jangan ikut campur ya kamu ya.
Ini bukan urusan kamu.
Ini urusan saya sama Amira.
Aku bukannya mau ikut campur, Utari.
Aku nggak tega lihat dia.
Kamu kan seenggaknya bisa bicara baik-baik sama dia.
Amira ini anak saya.
Kamu nggak berhak menghakimi anak saya.
Ibu dengerin penjelasan Amira dulu dong.
Ayo, Ibu sakit, Ibu.
Utari.
amira ibu sakit